Tapi saya nggak suka itu semua ada alasannya. Dan menurut informasi yang saya dapat, Randi itu bukan laki-laki baik-baik. Dia deketin Tasya karena dia punya maksud. Dia mau mainin hati.

Kita keluar dulu yuk. Biar Babe lo istirahat. Yuk. Kak Tasya.
Kita harus banyak berdoa ya. Untuk kesembuhan ayah lo. Gue gak ngerti deh.
Ada ya orang yang tega banget ngelakuin ini ke ayah.
Udah, lo gak perlu mikir masalah itu.
Lo harus ingat.
Semua masalah juga datangnya atas izin Allah kan.
Ayah kamu kuat, sayang.
Berdoalah supaya ayah kamu sembuh.
Saya akan berusaha untuk membantu ayah kamu.
Supaya dia bisa bertahan.
Mami gimana sih? Mami ceroboh banget deh.
Gimana kalau ada yang tahu kalau Mami yang nabrak Papi?
Mami nggak punya pilihan lain, Maudi.
Papi mau ngaduin kita ke Tristan.
Kalau semua usaha capek kita itu berantakan, hancur semuanya.
Gak mau kan?
Mami juga nggak mau.
Mami nggak punya pilihan lain.
Udah, mendingan sekarang kamu pikirin penampilan kamu nanti malam, oke?
Jangan sebut-sebut lagi soal itu.
Saya tuh sama sekali nggak punya masalah apa-apa sama Tasya.
Gue tuh gak suka sama Randi.
Tapi saya nggak suka itu semua ada alasannya.
Dan menurut informasi yang saya dapat,
Randi itu bukan laki-laki baik-baik.
Dia deketin Tasya karena dia punya maksud.
Dia mau mainin hati Tasya dan saya nggak terima.
Kamu bisa ngeliat nih buktinya.

Tasya nggak pernah mau dengerin saya.
Dan sekarang Tasya pergi.
Tadi saya emosi.
Saya pukul Randi.
Di depan Tasya.
Ternyata selama ini Pak Tristan benar-benar peduli sama Tasya.
Dan dia nggak cuma anggap Tasya sekedar asetnya.
Kasihan Pak Tristan.
Selama ini dia udah berusaha untuk melindungi Tasya.
Tapi Tasya selalu salah paham.
Dan sekarang Tasya lagi sama Randi di rumah sakit.